Lah, Buki.
Namanya kesurupan gitu. Loh, loh.
Gak sengaja.
Kenapa tangan saya jalan sendiri ya?
Waduh, waduh. Popi, tadi itu ibu wali kota telepon sama Mami.
Katanya Popi kurang ajar, malu-maluin.
Mika suruh Popi deketin ibu wali kota biar kita ini dapet tender.
Lah kok ini bukannya kita dapat tender, malah kita jadi minder.
Tangan kok jalan sendiri.
Ih, Popi kenapa bercanda sih?
Odeng juga nih Pangeran Jin, dia nggak tahu. Kita sambil cari tekonya. Yuk, yuk. Mana ya?
Diumpetin tuh teko susah banget. Yo, yo, izin pangeran. Yo, yo, yo, jajan pangeran. Oi, maaf bro. Diem dong, aku kan lagi belajar.
Itu juga volumenya kecilin.
Nanti kalau Karaya sama ibu tahu bisa bahaya.
Jangan berisik. Udah dibilangin juga.
Udah, aku mau ngaji dulu.
Om Jin mau ikut nggak?
Enggak, di sini aja.
Selalu nggak mau kan?
Udah, di sini aja.
Ding ding tak.
Diding, diding.
Harus cari cara lagi buat cari teko.
Bem bem pam bem.
Mau ke mana?
Yuk, yuk.
Semoga Bu Wali Kota bisa puas ya Bu sama pai kita.
Biar makin banyak orderannya ya.
Enggak dong, masih banyak di belakang.
Yuk bantuin ibu beresin lagi.
Mereka lagi sibuk.
Uping memainkan keusilan.
Om Jin udah mulai nyuekin aku.
Sejak ada dua tuyul itu.
Tapi apa emang benar?
Dua tuyul itu jadi baik.
Untung aja nggak ada luka.
Tapi apa benar ya?
Om Jin itu udah nyuekin aku.
Udah gak peduli sama aku.
Senangnya dalam hati.
Deng, deng.
Si bos akan kembali.
Deng deng ding deng deng deng.
Di dalamnya itu kan ada bos jahil.
Bener.
Harus ambil.
Untuk membebaskan Bos Jahil.
Iping di sini aja ya.
Biar Upin yang ke atas.
Kenapa ditinggalin, Ci?
Ini dia nih.
Basahin biar licin.
Met.
Betot aja deh.
Becot aja nih.
Kayaknya Poppy salah obat nih.
Boki, ini namanya kesurupan ini, Boki. Aduh.
Ini beneran ini kesurupan. Aduh, piye iki yo? Aduh.
Awas ya Popi, kalau sekali lagi kayak begini lagi.